Pemerintah Kabupaten Rejang Lebong berjanji akan menutup seluruh kedai minuman keras.
Langkah ini dipandang perlu dilakukan agar kejadian pemerkosaan dan pembunuhan akibat pengaruh minuman keras tidak terulang lagi.
Setelah kejadian pemerkosaan dan pembunuhan yang menimpa seorang remaja putri di Desa Kasie Kasubun, wilayah Rejang Lebong, kini jadi sorotan.
Pemerintah Kabupaten Rejang Lebong Bengkulu pun berjanji akan menutup semua kedai tuak atau warung penjual minuman keras.
Ini dilakukan agar peristiwa yang sama tidak lagi terulang.
Remaja putri tersebut diperkosa dan dibunuh oleh 14 pemuda yang berada dalam pengaruh minuman keras.
Insya Allah minuman keras di desa yang tidak punya izin tutup semua, tidak tawar-tawar.
Kapan mulai gerak?
Sudah saya perintahkan.
Di desa tidak ada izin, tutup semua.
Di kota juga tidak saya tutup.
Toa minuman keras tutup.
Selain menutup kedai minuman keras,
Pemerintah kabupaten juga akan menggencarkan beragam kegiatan berbasis ibadah.
Sebelumnya, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Susana Yembise
Meminta pemerintah setempat memperbaiki jalan desa.
Seorang siswi teman dekat korban juga meminta kepada menteri agar jalan yang diperbaiki dilengkapi dengan penerangan jalan.
Di desa ini ada bis antar jemput untuk anak sekolah. Dan
Jalan dan untuk jalan saya ingin selalu dibersihkan.
Dan perbaikan jalan yang rusak di Padang Ulak Tanding.
Namun, menurut Bupati, membangun jalan dan infrastruktur di desa bukanlah solusi terbaik untuk mencegah terjadinya kejahatan.
Bupati lebih memilih mengandalkan.
Para ulama untuk membangun moral masyarakat.
Kita membangun jalan ini tidak menyelesaikan masalah.
Tapi akhlak mereka yang perlu dibangun sekarang, akhlak masyarakat.
Nah, sekarang siapa yang bertanggung jawab akhlak ini?
Bupati, Kapolres, FKPD, atau seluruh masyarakat, atau ulama.
Selama 10 tahun tidak pernah terbina akhlak ini, tidak pernah tersentuh.
Bicara masalah pembangunan, pembangunan, pembangunan.
Saya benar-benar sadar, pernah tersentuh itu.
Bupati Ahmad Hijazi.
Menjabat selama 2 bulan, menggantikan bupati yang tidak terpilih lagi pada pilkada lalu.
Heri Supandi, Bengkulu.